Itu penyidik Bareskrim Polri melayangkan panggilan kedua untuk Bahar Smith.
Setelah terlapor penghinaan presiden ini batal diperiksa pada hari Senin kemarin.
Dari pemeriksaan saksi dan keterangan ahli, Polri membuktikan kebenaran video ceramah Bahar Smith.
Surat panggilan kedua ini menurut Divisi Humas Polri disampaikan penyidik.
Dan diterima langsung oleh adik Bahar pada alamat domisili Bahar yang lain.
Berdasarkan surat panggilan hari ini, dijadwalkan akan diperiksa pada Kamis depan.
Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Polri, Kombes Polisi Syahar Diantono juga menyebutkan.
Penyidik sudah memeriksa 11 orang saksi dan 4 saksi ahli, di antaranya ahli pidana dan ahli ujaran kebencian.
Sudah dilakukan pemeriksaan 11 orang saksi-saksi yang terkait.
Yang menyaksikan ceramah daripada HBS. Ya, sudah 11 orang.
Dan juga sudah dilakukan pemeriksaan saksi ahli 4 orang.
Panggilan kembali sudah dilayangkan dan sudah yang menerima adalah adik daripada beliau.
HBS ini atas nama Saudara Ali.
Hari ini untuk datang ke Bareskrim hari Kamis.